Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan pencairan gaji ke-13 aparatur sipil negara akan dilakukan pada tanggal 1 Juli.
Hal ini dilakukan setelah satuan kerja sudah mengajukan portofolio pengajuan pembayaran gaji.
Pembayaran gaji ke-13 ASN akan dilakukan bersamaan dengan pembayaran gaji bulan Juli.
Pembayaran ini dilakukan sebagai strategi pemerintah untuk memisahkan dana tunjangan hari raya dan gaji ke-13.
Sehingga ASN tidak langsung menghabiskan langsung dana yang diterimanya.
Pemerintah optimis pembayaran gaji ke-13 ini akan diberikan mengingat satuan-satuan kerja.
Sudah mengajukan portofolio pembayaran gaji ke Kementerian Keuangan.